Tapi sekarang hari ini perasaan itu udah gak ada, mama udah tenang, udah gak kepikiran lagi.
Syukur deh, No, syukur.
Aku juga gak ngerti pikirannya kayak apa ya.
Dia masih bersikukuh tentang.
Tuntutan dia ke Andin, Ma.
Sama-sama, Pak Randy.
Ini tante pamit duluan ya.
Kalau gitu sekalian aja tante bareng keluarnya.
Oh yaudah kalau begitu sekalian aja.
Soalnya kan mau periksa kandungan kamu kan.
Kita antar sekalian di depan ya.
Saya juga mau antar mama dulu pulang.
Baru setelah itu saya balik lagi ke sini ya.
Ya, titip adik saya ya.
saya pulang dulu ya
Udah, kakak pamit ya.
Tante pulang dulu yo, sehat-sehat.
Gimana kalau kita langsung latihan aja?
Terlalu formal ya, seperti biasanya.
Ini aku buka dulu.
Aku ngerasa setelah aku ngerubah pola hidup.
Lebih rajin olahraga, istirahat cukup.
Menjaga stres ya.
Aku lebih enak loh badannya sekarang.
Iya, baru aku mau ngomong.
Tiap hari ya.
Terus kalau udah enakan gimana?
Iya dong, alhamdulillah.
Mau makan apa?
Aku bikinin deh kalau gitu. Atau.
Atau mau aku pesenin?
Aku ada ide lain sih.
Udah lama kan kita nggak ngumpul bareng.
Papa kan nggak tahu kalau Andin sama Elsa sekarang ini lagi berantem.
Kok diem aja ditanyain?
Kalau gitu aku coba.
Coba kabarin Elsa sama Andin dulu ya.
Mereka bisa atau enggak gitu.
Habis itu pijit lagi.
No, hari ini Mama, Papa mau ajak kamu makan malam.
Dan juga Andin.
Kalau papa mama undang Andin.
Mudah-mudahan Andin ngajak Rena.
Aku bisa ketemu dengan Rena.
Insya Allah, Ma.
Chattingan sama siapa?
Ngajak makan malam.
Sama mama, papa, juga Andin nanti.
Jadi aku bilangnya iya.
Pasti mama gak cuma ajak makan malam aja.
Mama mau nanya-nanya soal perkembangan kasus tuntutan gue ke Mbak Andin ya?
Iya.
Ya Allah, sampai lupa mah.
Mama tuh deg-degan dari tadi nunggu hasilnya.
Ya sebenarnya tadi sama aja sih, Ma.
Polisi cuman lebih.
Lebih mengkonfirmasi lagi kalau kecelakaan yang terjadi itu.
Murni ada sabotase.
Orang luar yang.
Rem mobil sampai.
Kesalahan bukan pada pengemudi.
Syukurlah Mama benar-benar lega sekarang, udah plong rasanya.
Soalnya selama ini kan mama ada rasa bersalah.
Kalau sampai papa yang bikin kecelakaan itu.
Tapi sekarang hari ini perasaan itu udah gak ada.
Mama udah tenang.
Udah gak kepikiran lagi.
Syukur deh, No, syukur.
Aku juga gak ngerti pikirannya kayak apa ya.
Dia masih bersikukuh tentang.
Tuntutan dia ke Andin, Ma.
Laporan itu masih ada di pihak kepolisian.
Dan dia masih tetap berpikir kalau.
Keisha meninggal karena.
Nggak dijaga dengan baik oleh Andin.
Mama jadi sedih lagi, jadi.
Jadi kepikiran lagi masalah ini.
Ya, itu artinya kan Elsa nuduh kalau papa tuh bersalah kan?
Ya kan polisi udah jelasin kalau ini sabotase.
Paling tidak ya.
Bahkan Keisha, mereka semua adalah korban.
Jadi udah, kita nggak usah mikirin dulu.
kita tunggu aja nanti elsa yang sebutin apa
Baru aja dipikirin tadi.
Udah nelfon aja sekarang.
Soal kelanjutan tuntutan gue ke Mbak Andin.
Nino udah cerita sama kamu belum soal papa yang.
Ada rencana mau mengajak kamu sama Nino makan malam.
Barengan sama Andin juga.
Iya, aku udah tahu.
Ya, udah ya kalau gitu.
Mama cuma mau pesan sama kamu.
Ingat ya, papa itu.
Papa belum tahu soal tuntutan kamu ke Andin itu udah kamu laporkan ke polisi.
Ya mama juga bantu bilang dong ke Mbak Andin.
Jangan macem-macem juga sama aku.
Biasanya yang macem-macem itu kan kamu.
Kalau Andin sih mama rasa dia nggak akan aneh-aneh.
Karena dia udah tahu apa yang mesti dia lakukan.
Terus aja mah belain Mbak Andin.
Mama gak mau bahas ini panjang lebar sama kamu.
Pokoknya pesan mama itu aja ya.
Kamu harus jaga sikap nanti di depan papa.
Mama gak mau terjadi sesuatu sama papa soalnya.
Mama kok gitu sih, Ma?
Baru mama mau telepon kamu.
Gimana tadi hasil interogasinya polisi?
Andin, hari ini Mama, Papa mau ajak kamu, Nino, dan Elsa makan malam.
Ajak semuanya juga ya.
Papa kangen sekali sama cucu cucunya.
Oh, Bu Sarah, kenapa?
Mama ngajakin kita semua sekeluarga untuk makan malam.
Terus kamu agak khawatir ya, Rena ketemu Nino?
Aku gak mau Nino sering-sering ketemu sama Rena.
Mama paham sih, mama paham situasinya.
Gak apa-apa, Rena dibawa aja.
Tapi kita tetap jagain Rena.
Kita tetap waspada.
Dan mama yakin Nino gak akan berani.